Ya, Anissa, info yang satu ini pasti menarik buat warga, terutama ingin melakukan kegiatan-kegiatan aktivitas lain.
Di kawasan perumahan kumuh bantaran Sungai Brantas, Malang, Jawa Timur yang sudah berbenah menjadi berwarna-warni.
Iya, dan tentunya menjadi semakin unik dan juga menarik. Dan kini kampung ini menjadi objek wisata foto bagi warga yang melintas.
Rumah di tiga rukun tetangga di bantaran Sungai Brantas, Kelurahan Jodipan, Kota Malang, Jawa Timur, kini berhias cat warna-warni.
Pengecatan rumah-rumah warga ini baru dilakukan sejak awal bulan puasa.
Bekerja sama dengan mahasiswa sebuah universitas di Malang, warga mengajukan bantuan ke salah satu perusahaan cat di Kota Malang.
Kini, sekitar 90 rumah dari tiga rukun tetangga telah berubah menjadi warna-warni.
Warga pun menyambut positif upaya ini.
Mereka berharap kampung mereka tidak terkesan kumuh meski berada di bantaran sungai.
Ya, sangat senang sekali ya.
Kampungnya jadi bersih.
Warna-warni jadi kelihatan menarik.
Ya, ke depan kalau bisa ya meningkatkan usahanya warga untuk kecil-kecilan.
Karena kalau ada tempat yang baik, saya kira bisa mengangkat, kan harapannya mengangkat ekonomi lebih baik, ekonomi ke depan kan gitu.
Kini, Kampung Jodipan menjadi objek wisata baru di Kota Malang.
Bahkan kini kampung ini menjadi objek foto warga yang melintas.
Ya bangga lah Mas, jadi anak Malang.
Soalnya kan jadi gini kan pertamanya kumuh.
Seindah ini gitu.
Jika Anda berlibur ke Kota Malang, tak ada salahnya menengok desa warna-warni ini.